Bonek Fair 2017 yang dilangsungkan di parkir timur Plaza Surabaya ini menjadi bukti bahwa Bonek, supporter fanatik Persebaya Surabaya, telah berubah total.
Dari supporter yang dikenal dengan stigma negatif, Bonek ini menjadi supporter yang super kreatif.
Bonek Fair adalah wahana untuk bonek dan bonita unjuk kreativitas sehingga tercipta image baru bonek yang lebih baik, yaitu bondo, nekat, dan kreatif.
Dalam acara ini banyak ragam acara yang ditampilkan antara lain final Lomba Cipta Anthem Persebaya, demo mural, food bazaar, clothing bazaar, kontes fotografi, chain class, dan talk show.
Bahkan bonek pun ramah dengan anak lewat lomba mewarnai buat bonek cilik dan drone fun fly show.
Lebih memeriahkan ajang Bonek Fair ini, panitia juga mendatangkan artis ibu kota asli Surabaya yaitu Maya Estianti, Andra Ramadan, Roy Jeconiah, serta para legenda dan pemain Persebaya.
Bahkan selama acara berlangsung tak ada kerusuhan seperti halnya yang terjadi pada konser musik.
Bukti bahwa memang ada banyak hal yang selama ini tidak orang tahu.
Orang tidak tahu ada kreativitas Boneng.
Itu juga ada usaha.
Usaha ekonomi bonek.
Banyak sekali aktivitas-aktivitas soal itu.
Sementara itu, Direktur Klub Persebaya Surabaya mengakui jika acara ini sebagai salah satu cara untuk mendekatkan Persebaya Surabaya dengan para supporternya.
Kami berharap bahwa keberadaan acara-acara seperti ini bisa membuat Bonek semakin dewasa, Bonek semakin solid, dan Bonek semakin membuktikan diri sebagai salah satu supporter terbaik.
Dengan semangat mengubah citra bonek di mata masyarakat agar menjadi lebih baik lagi.
Bonek berharap Bonek Fair bisa digelar rutin tiap tahun.